Jumlah korban tewas akibat banjir bandang di Garut, Jawa Barat terus bertambah hingga Rabu siang.
Total korban tewas berjumlah 20 orang, 15 di antaranya sudah diidentifikasi.
Sementara 25 orang masih dinyatakan hilang diduga terbawa arus Sungai Cimanuk.
Keluarga korban banjir bandang terus berdatangan di Rumah Sakit Guntur Garut.
Satu persatu korban banjir bandang diidentifikasi tim DVI Polda Jawa Barat.
Dari data tim DVI Polda Jawa Barat, jumlah korban meninggal bertambah menjadi 20 orang.
Di antaranya berhasil diidentifikasi.
Yang sudah dilaporkan ketemu 20. 20 orang.
Yang sudah diidentifikasi berarti 15 orang. 15.
Mereka semua memang rata-rata yang rumahnya berada di bantaran kali.
Siap, siap, sekitar sini, sekitar TKP aja.
Sejauh ini petugas menerima laporan masih ada 25 warga yang hilang.
Meski belum bisa dipastikan, diduga para korban hilang tersebut turut tersapu banjir bandang luapan Sungai Cimanuk.
Kebanyakan korban tewas merupakan warga yang tinggal di bantaran Sungai Cimanuk.
Tujuh kecamatan yang terdampak banjir bandang Sungai Cimanuk adalah Kecamatan Bayongbong,
Tarogong Kaler, Tarogong Kidul, Garut Kota, Karangpawitan, serta Banyuresmi.
Tim SAR masih terus melakukan pencarian seluruh korban yang masih hilang.
Deden Rahadian, Garut.
Dan sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Arta Bima di Rumah Sakit Guntur, Garut, Jawa Barat saat ini.
Arta, terakhir ada informasi yang kami dapatkan 20 korban tewas akibat banjir bandang.
Apakah sudah ada penambahan jumlah korban tewas lagi dan jumlah korban tewas ini apakah semuanya sudah berhasil diidentifikasi oleh tim DVI?
Ya, memang benar Reinhard, banjir bandang yang mengakibatkan 20 korban jiwa meninggal ini.
Sekarang sedang berada di Rumah Sakit Guntur.
Dan tadi saya juga sudah berbincang dengan Komandan Detasemen Wilayah Garut, Dr. Martono.
Mengatakan bahwa proses identifikasi terhadap 20 jenazah ini berlangsung cukup lancar.
Karena data ante dan postmortem yang dibawa oleh pihak keluarga cocok untuk mengenali korban-korban dari banjir bandang ini.
Dan sejauh ini juga kita juga memperoleh data di lapangan bahwa ada sekitar 25 orang.
Yang belum ditemukan, artinya dalam keadaan hilang, entah terbawa arus ataupun bisa mengendap di aliran sungai Cimanuk ini.
Nah, itu juga kemungkinan besar akan bisa menambah jumlah korban meninggal yang akan dibawa dan dievakuasi ke Rumah Sakit Guntur ini, Reinhardt.
Baik, Arta, bagaimana dengan kondisi korban selamat saat ini?
Ya, di Rumah Sakit Guntur juga.
Menampung beberapa korban selamat dalam.
Artian saat ini sebelumnya ketika tadi pagi ada 69 korban yang dibawa ke sini, di antaranya memang luka berat dan juga luka ringan.
Dan sore tadi setelah dilakukan proses medik atau perekaman data medis segala macam.
Sudah ada sekitar 20 warga korban dari banjir bandang ini untuk kembali ke pengungsian yang berada di Korem 062 dan Kodim.
016. Sementara juga.
Tidak bisa kembali kepada rumahnya masing-masing karena saat ini masih dalam proses clearance area, jadi belum ada warga yang boleh kembali ke rumahnya masing-masing.
Baik, jadi warga belum boleh pulang ke rumah mereka, tapi warga ke pengungsian begitu.
Nah, Arta, dari informasi yang Anda dapat, apa upaya yang telah dilakukan oleh tim baik dari tim SAR, tim penyelamat, dan juga TNI untuk mencari korban hilang ini yang jumlahnya ada puluhan orang?
Ya, sejauh ini memang ada koordinasi yang dilakukan oleh BPBD Jawa Barat maupun dari Kota Garut dengan pemerintah dan TNI juga dengan Polda Jawa Barat.
Untuk menyisir beberapa lokasi yang disinyalir membawa atau menghanyutkan beberapa korban yang hilang dan juga mengamankan area-area tersebut.
Karena yang patut diwaspadai selanjutnya adalah kita harus memperhatikan masalah dan kondisi cuaca yang berada di.
Kota Garut ini.
Secara klimatologi, Kota Garut ini memiliki 9 bulan basah dan 3 bulan lainnya ada bulan kering.
Dan Kota Garut ini juga memiliki setidaknya dalam setahun memiliki curah hujan yang tinggi di sekitar 2.500 mm.
Dan apabila di daerah pegunungan seperti daerah-daerah yang mengitari Kota Garut ini juga curah hujannya berbeda di antara 3.000 mm maksud saya.
Dan apabila ini juga nanti masih berlangsung curah hujan yang tinggi,
Tentu akan mempengaruhi sulitnya proses evakuasi, bahkan tidak mungkin juga untuk mengakibatkan bencana di tempat-tempat lain.
Karena kontur Jawa Barat sendiri kan kita tahu bahwa ini adalah tanah-tanah muda yang terdiri alfiosol dan merupakan tanah dengan kerentanan untuk pelapukan tinggi.
Sehingga apabila itu dengan curah hujan tinggi akan masuk dan mengakibatkan pergeseran tanah yang akan mengakibatkan tentunya bencana longsor, banjir, dan sebagainya, Reinhardt.
Baik, tapi sementara jumlah korban tewas masih 20 orang.
Terima kasih, Arta Bima.
Kami akan tunggu informasi terbaru dari Anda terkait dengan banjir bandang yang melanda Garut, Jawa Barat.